Terima kasih Anda masih bersama kami di Indonesia.
Idul Fitri atau Lebaran identik dengan makan ketupat.
Tapi ternyata ketupat mempunyai sejarah yang panjang.
Ketupat juga memiliki ragam dan fungsinya sendiri-sendiri.
Setidaknya ada 15 jenis ketupat dengan dua fungsi berbeda.
Dan semua itu bisa Anda temukan dalam pameran ketupat yang baru-baru ini digelar di Yogyakarta. Adalah Asep Maulana Hakim, seorang penggemar ketupat yang menggelar pameran.
Dan ketupat mini berukuran 1 mm.
Bahwa dari sekian ini ternyata kita bisa membedakan antara mana ketupat Lebaran, mana ketupat bawang gitu loh, Mas.
Karena di pasaran yang terjadi tatkala adanya Lebaran itu malah ketupat bawang yang banyak.
Karena lebih mudah buatnya dibanding ketupat Lebaran gitu.
Salah kaprah terjadi karena minimnya pengetahuan masyarakat tentang ketupat.
Padahal dalam sejarahnya, ketupat Lebaran dibuat sebagai janji.
Seorang wali ketika berhasil puasa selama satu bulan.
Ketupat yang dalam bahasa Jawa disebut kupat juga bermakna ngaku lepat atau mengaku salah.
Sehingga ketupat Lebaran bisa bermakna sebagai pengakuan atas kekhilafan.
Sehingga harus dilebur dengan saling memaafkan.
Lebaran tinggal menghitung hari.
Dengan belajar membuat ketupat, hasilnya bisa dimanfaatkan untuk membuat ketupat sendiri dan disantap pada perayaan Idul Fitri nanti.
Teguh Supriyadi, Yogyakarta.